Terdakwa Arif Rahman Arifin mengaku ikut terharu saat Putri Candrawathi menceritakan peristiwa pelecehan di Duren 3.
Sesaat setelah penembakan Yosua Hutabarat pada 8 Juli 2022.
Hal ini mengemuka dalam sidang lanjutan perkara upaya perintangan proses hukum kematian Yosua Hutabarat.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang digelar pada Jumat 13 Januari.
Diperiksa sebagai terdakwa, Arif Rahman menjelaskan saat itu sambil terus menangis.
Istri dari atasannya memaparkan kronologi kekerasan yang dialaminya di Duren 3.
Menurut Arif, Ferdy Sambo ikut menjelaskan peristiwa kekerasan seksual yang dialami istrinya itu.
Yang berakhir dengan tembak-menembak yang menewaskan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Percaya dengan pengakuan tersebut, Arif Rahman Arifin mengaku sempat merasa kasihan.
Dia juga sempat mempertanyakan mengapa Yosua begitu tega kepada atasannya.
Belakangan setelah kejanggalan muncul, Arief baru mengetahui bahwa cerita Sambo dan Putri.
Hanya skenario. Bu Pece yang bercerita dia nyampe di rumah, masuk ke dalam rumah. Begitu masuk dalam kamar, kemudian Bu Pece ganti baju.
Mau cerita, oh ya saya dipegang gitu, kayak menangis gitu.
Yang mulia nggak bisa ngomong itu ditambahkan keterangannya sama Pak Ferdi Sambo yang mulia.
Apa yang ditambahkan?
Kayak tambahkan misalnya, iya itu Joshua keluar dari kamar langsung ada tembak-tembakan.
Kayak begitu yang mulia, ditambahkan.
Sampai di situ saudara tidak ada kecurigaan sama sekali?
Enggak ada yang mulia.
Tidak ada ya.
Saya terus terang.
Yang mulia, jujur melihat posisinya saat itu, beliau berdua kan pimpinan saya yang mulia.
Saya juga kasihan melihat kondisinya saat itu.
Saya nggak pernah melihat soalnya yang mulia, Pak FS dengan Bu Pece itu nangis-nangis seperti itu ya.
Jadi saya juga ikut terharu yang mulia.
Bahkan sampai mikir juga kok tega ada yang begini sama istri pimpinan begitu.
Saat itu yang mulia.
Kemudian menjadi.
Tidak percaya atau kemudian menjadi, oh, ini cerita nggak benar.
Menonton itu yang mulia.
Saat menonton ya.